Ikut-ikutan minta aku jauhin Putri. Oke, sekarang Mama kasih tahu apa alasan Mama nyuruh aku jauhin Putri.
Lah, Bapak kan belum pulang dari semalam, Non.
Iya, Bibi pikir Non udah tahu kalau Bapak belum pulang.
Lagian tumben, Non udah tidur dari sore, dari jam 7 tuh.
Biasanya nunggu Daddy pulang.
Udah deh, Bi.
Kenapa gue gak update banget sih?
Kalau cewek asongan ditahan polisi karena dituduh nyulik pangeran yang lumpuh.
Padahal berita ini epic banget.
Daddy pasti udah bantuin si cewek asongan.
Secara Daddy kan sampai bela-belain gak pulang semaleman.
Nyebelin banget sih.
Kok lo bengong sih?
Pasti lo sedih ya gara-gara Putri ditahan polisi.
gue telepon jadi dulu deh
Dulu deh.

kalau ada pimpinan yang mana

akurama lu kan audrey
apa kamu pesta
maunya sih tau
di maiden warga
terus kalo di hubungan kan prim persecution rich
Lama lagi nungguin Putri di kantor polisi.
Tapi gue terpaksa pulang.
Bagaimana sikap Tante Nawang ke gue.
Sebenarnya gue masih mau lebih lama lagi nungguin Putri di kantor polisi.
Tapi gue terpaksa pulang.
Bagaimana sikap Tante Nawang ke gue.
Kamu habis dari
Nanya kok nggak dijawab?
Aku khawatir sama Putri, Ma.
Emangnya Putri kenapa?
Putri ditahan polisi.
Memangnya Putri salah apa sampai ditahan polisi?
Putri dituduh menculik pangeran, Ma.
Kok alasannya aneh ya?
Pangeran udah dewasa tapi diculik sama Putri.
Nggak.
menculik pangeran kok alesannya aneh ya
menculik pangeran kok alesannya aneh ya
gak masuk akal ya
Aku juga gak ngerti, mah.
Karena Pangeran pergi sama Putri.
Di saat kondisi pangeran lagi lumpuh.
Dan itu kan perginya bukan sama Putri doang.
Semua teman-teman ikut.
Aneh banget kan?
Jadi pangeran lumpuh?
Lalu sekarang kamu mau pergi untuk jenguk Putri di kantor polisi?
Bu Nawang tuh masih dingin gak sih sikapnya ke kamu?
Aku makin yakin kalau Bu Nawang udah tahu sesuatu tentang aku.
Sebaiknya aku menjauhkan Rizky dari Putri.
sebelum rizky tau semuanya
Sebelum Rizky tahu semuanya.
sebelum rizky tau semuanya
Mungkin sebaiknya memang sekarang-sekarang ini kamu menjauh dari Putri, sayang.
Kamu harus menghargai sikapnya Bu Nawang ke kamu.
Mungkin itu yang terbaik untuk kalian.
Dari dulu aku udah berusaha komit untuk menjaga Putri.
Dan Tante Nawang juga tahu itu, mah.
Aku nggak habis pikir sebenarnya.
Aku salah apa ke Tante Nawang?
Kenapa tiba-tiba Tante Nawang bersikap seperti itu ke aku, Ma?
Mama kasih tahu apa alasan Mama nyuruh aku jauhin Putri.
Mama harus telepon ke kantor karena ada urusan yang harus Mama selesaiin dulu.
Hukum, Pak. Benar, saya setuju sekali. Ah, Pak Remon, Pak Haris, saya terima kasih ya karena sudah membantu Putri untuk bebas.
Sudah tanggung jawab saya.
Maaf, saya permisi.
Ya, makasih Pak Haris.
Nanti hubungi saya ya, saya tunggu ya.
Sorry, Daddy lupa ngabarin kamu.
Udah keluar kok. Pak Haris yang bantu.
Ya, nanti Daddy sampai rumah.
Dia diceritain semuanya, I promise.
Ya, sebentar lagi Daddy pulang.
Yuk, bye.
Mel sampai khawatir mikirin Putri di penjara.
Mel sekarang jadi perhatian sama Putri, Pak. Jo, Kamu nggak pulang? Ya Pak Bos. Oh, anu Pak Bos, saya tidur di pos dekat mobil. Takutnya nanti kalau saya pulang, Pak Bos tiba-tiba
Saya kelabakan. Pantesan aja Mel khawatir, Bu. Kalau saya
Aku masih bisa.
Kamu pasti mau tanya.
Tentang kabarnya pangeran.
Kamu masih khawatir ya sama dia?
Ibu minta sama kamu, Put.
Kamu gak usah cari tahu tentang pangeran ya.
Apa pun alasannya, ibu nggak bisa ngerti.
Boleh saya bicara sama Putri sebentar?
Maaf, mau bicara masalah apa, Pak?
Ada yang mau saya bicarakan aja.
Bu Nawang ke mobil dulu sama Jojo ya.
Anterin Bu Nawang yuk.
Baik, Pak Bos.
Bu Nawang, mari.
Sebenarnya mama kenapa sih?
Kok tiba-tiba jadi aneh banget sih?
Kenapa malah menghindar dari gue?
Lo lagi di mana?
Kalau lu mau ke kantor polisi buat jenguk Putri.
Lebih baik gak usah deh.
Karena orang suruhan gue bilang.

Putri udah bebas dan mungkin sekarang lagi OTW pulang.
Gue bersyukur akhirnya Putri bisa bebas dari semua tuduhan itu.